Lu kelewatan lu, Mat, lu. Gua kira lu lagi mandi, taunya lu lagi ngedekam situ.
Aduh, Aduh, aduh, Nya. Sakit ya. Ada apaan sih, Nya? Tahan dulu dong. Aduh, sakit ya. Untung aja nggak open cup, Nya.
Mamat. Untung nganggo katok dalem.
Udah pada rapi.
Kita? Mau ke rumahnya si Mimin. Mimin. Mimin tuh anaknya Cang Amit. Ingat loh. Yang baru pulang dari
Oh, Po Mimin yang entuh. Ngapain pagi-pagi ke sono? Pan mau ngelamar si Mimin buat calon abang lu.
Waduh, hebat amat Bang Mamat. Calon bini pakai impor dari Kuwait. Apa lu bilang?
Dibawain kompor dari Kuwait. Ah, kagak. Tulalit juga nih babe. Nyonya. Ayo berangkat ya. Nah.
Hati jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mat! Mamat! Cepetan.
Kenapa ya?

hai nih ayah belakangnya hahaha apa apa kok kamu ngelompok aku ah
Berbarengan semua. Sing ngongkon sopo? Loh, gimana ini teh?
Situ yang janjiin kok. Saya mah ngikutin wae. Awak ko juo ko, baa ko. Saya juga. Ya wes, tunggu dulu ya.
Cepetan dong mandinya. Babe lu udah kegerahan tuh nungguin lo mandi.
Iya, Nyak. Bagaimana mau cepat? Gayung mandinya aja kagak ada. Udah deh. Alasan aja lo. Mandi kok boy kayak sono. Gimana ya supaya cepet? Ah, mendingan begini aja deh. Mana si Mamat? No, masih mandi. Ya, gerah gua dah. Jangan dibuka. Ntar abang kelupaan. Ah.

Juga laku. Abang, kalau ngomong seenak broknya aja. Aduh.
Hah? Nah, air kok cepat habis?
Anu si beken dikeroyok orang, Bang.
Si Beken mau dikeroyok orang.
Sih? Siapa berani keroyok, ha?
Siapa yang ngeroyok si Beken?
Itu bang, banyak orang.
Emang salah apa sih, Beken?
Mesake beken.
Ahlinya datang tuh, Pak.
Siapa yang mau?
Siapa yang mengeroyok si Beken?
Nggak mau ngeroyok si Beken.
Iki tuh mau kawin sama si Beken.
Kenapa begini banyak?
Wong sudah saya daftar dapat nomor satu-satu.
Tapi mereka datangnya barengan kok.
Si Bekan jadi gempor dong.
Loh, tapi kan udah dapet telur sama madu.
Mandi apa tidurnya anak?
Jangan-jangan kelelep nih anak.
dia sedot aja
Disedot.
Lebih baik pulang aja dulu.
Kepada yang udah.
Besok bisa datang sini buat ngawinin kambingnya.
Semua ini kesalahan.
Ya, staf saya yang bego ini.
Pakai taksi nih.
Awak ko dari Depok.
Ganti! Ganti! Ganti! Ganti! Ganti!
Lu bawa duit nggak?
Ah, sini gue pinjam dulu dah.
Bapak-bapak, jangan khawatir.
Sebagai pengusaha pegel.
Golongan lemah, tapi saya tetap.
Transport Bapak berapa duit? Hah?
Berapa duit? Saya bayar.
Ribu. Bagaimana Bapak-bapak? Setuju? Setuju.
Hah? Tapi ingat,
Jangan sampai disunat hak orang ya.
Kalau sampai lu sunat.
Lu bakal kualat 7 turunan.
Mudah-mudahan enggak, Bang.
Ayo udah sana berangkat dah. Terima kasih, Bang. Nah.
Cering-cering aja begini.
Ini semua gara-gara lo.
Aturan untung jadi buntung.
Salahnya Bang Mamat sendiri.
Mestinya biar aja beken itu.
Kan kita nggak kehilangan duit, Bang.
Lo mau gantiin si Beken?
Ya kalau aku sama si Beken.
Ya nggak mathuk.
Lu kelewatan lu, Mat, lu.
Gua kira lu lagi mandi.
Taunya lu lagi ngedekam di situ.
Aduh, Nyak. Ayo cepetan.
Ada apaan sih, Nyak? Tahan dulu dong.
Aduh, sakit ya.
Untung aja nggak open.
Wah, Bang Mamat.
Untung nganggo kathok dalem.

Nyak gimana sih?
Tuh lihat, lantaran lu jemur 2 jam.
Molor itu babe lu.
Ah, emang babe aja pelor.
Dosa lu ngatain orang tua.
Udah, sekarang lu ganti baju sono.
Ganti yang rapi ya.
Supaya si Mimin kesengsem. Ya tongkrongan lo. Ya.
Nyak nggak bosen-bosennya.
Mendingan jadi bujangan, ke mana-mana nggak ada yang larang. Ah.
Reda Allah, reda orang tua.
Lu jangan tolak.
Kalau lu tolak, lu bisa susah.
Ah, babe, tibang begitu aja.
Ntar kalau ayah kenapa-napa.
Yang susah siapa?
Kan babe juga minyak.
Makanya kalau lo mau selamat.
Omongan orang tua mesti lu dengerin.
Oh.
Udah hampir.
Dasar nggak tahu diuntung tuh anak.
Mau dikawinin aja susah.
Kalau gue sih.
Apa?
Ingat zaman dulu kita dulu.
Siapa lo ah?